Untuk mengenal Love Caca lebih jauh, kami sudah janjian.
Warga saat itu terpaksa menggunakan instalasi listrik PLN.
Akibat masuknya air dari sumber lain ke jaringan pipa PAM.
Ini diakibatkan apakah ini berpengaruh dari musim penghujan yang tengah dialami oleh Indonesia saat ini?
Jadi kita pakailah sebagai sebuah tema.
Tadi sebagai koleksi tumbuhan dan satwa.
Tapi tidak dipungkiri sempat mangkrak ya di.
Oke, saya ke Fajar dulu.